Jadi Anthony bilang kamu sebagai malaikat pelindung ya, Ken?
Antoni tuh emang romantis ya, Ma.
Walaupun dia sekarang juga lagi amnesia, dia masih bisa-bisanya ngomong kayak gitu.
Tapi aku sih bilang sama dia, jangan ngucapin terima kasih dulu.
Soalnya aku masih punya sesuatu buat dia.
Ada terapi pesta.
Lucu banget kan?
Siapa aja yang kamu undang?
Terus maksud kamu kenapa dibuat terapi pesta yang kedua?
Aku sih udah ngundang Ali sama Steven.
Aduh, mereka tuh baik banget, Ma.
Aku juga seneng banget.
Sampai-sampai si Steven tuh udah mau nyiapin sound systemnya segala lagi.
Tapi kamu gak lupa kan ngajak Terry dan Angela?
Yaudah deh, mendingan besok aku mau ngundang Rani sama Terry.
Tapi kayaknya ada satu orang.
Kamu lupa, Ken?
Kalau itu sih aku sengaja ngundang mereka.
Jangan-jangan nanti cara mereka buat kacau.
Ya jelas bukan mereka dong, Ken.
Mama tahu kamu pasti nggak akan mengundang mereka.
Ya habis siapa dong, Ma?
Mama sih pakai rahasia-rahasiaan segala.
Ya mama dong, Ken.
Mama itu tuh nggak perlu diundang.
Karena mama tuh termasuk yang ngundang.
Masa nggak datang sih?
Jangan-jangan Eyang lagi. Cepet, cepet.
Kamu kok tiduran di sini? Ini bukan tempat tidur kamu kan?
Dan ini juga bukan kamar kamu.
Iya, Yang aku tahu.
Tapi aku kayaknya pingin pindah kamar deh, Yang. Soalnya kayaknya kamar ini lebih besar dari kamar aku, Yang. Iya.
Kamu, kamarnya kan baru dicat.
Baru diganti semua furniturnya.
Yang pas seperti ukuran kamar kamu.
Sekarang kamu mau pindah ke kamar yang lebih besar ini.
Ukurannya sudah tidak sama.
Ya maafin aku deh, Yang.
Eyang jangan marah-marah dong.
Ya, aku juga baru rencana doang, Eyang.
Ya udah, aku keluar dulu ya, Yang ya.
Sepertinya ada yang nggak beres sama Aldi nih.
Ada apa ya sama dia?
Iya, Ren. Nanti kita buat undangannya tuh yang lucu-lucu supaya orangnya tuh tertarik.
Oh, ya udah, pokoknya terserah kamu aja deh, Ken.
Nanti aku yang siapin barang-barangnya ya.
Ya.
Saya di sini kok.
Ya.
eh eh suster adi nya mana
Oh, dia ada di dalam.
Oh iya dah, makasih, Suster.
Nih, datang ya.
Acara ini pokoknya kamu harus datang, aku nggak mau tahu. Oke? Yaudah, aku pulang ya, Ter. Dah. Antoni, kamu tahu nggak sih? Dulu kamu tuh
Senang banget sama bunga mawar.
Di depan rumah nenek kamu ada kebun mawar. Kamu tuh.
Ya. Perasaan aku bukan cowok tipe yang suka mawar deh. Ya ampun, Anthony, jelas.
Terus apalagi yang kamu ingat tentang aku?
Kamu tuh bisa galak.
Jadi kamu tuh.
Kalau misalnya ada orang-orang yang metikin mawar kamu,
Kamu tuh bisa galak banget.
Aku bisa galak gara-gara orang metik mawar aku.
Kok kamu jadi sedih?
Apa dulu aku pernah marah sama kamu?
Gara-gara kamu memetik mawar aku.
Enggak kok.
Kamu tuh justru baik banget sama aku.
Kamu tuh gak pernah marah sekalipun sama aku, Antoni.
Malah dulu kan.
Ada sepupu kamu yang metikin mawar.
Kamu.
Terus dia nuduh aku.
Aku tuh takut.
Aku takut kalau kamu tuh marah sama aku.
Akhirnya aku lari dan nangis.
Eh, ternyata kamu malah nyamperin aku.
Kamu nenangin aku.
Kamu gak marah sama aku.
Malah kamu tuh bilang.
Kalau kamu tuh tahu siapa yang udah fitnah aku.
Syukurlah kalau gitu.
Syukur kenapa, Antoni?
Ya syukur karena aku nggak marah.
Sekarang cuma kamu yang aku percaya.
Cuman kamu yang jadi andalan aku.
Kalau kamu bilang enggak,
Ya aku nggak akan ngelakuin.
Aku akan ngelakuin.
Buat kamu gaunnya.

sia sia yang kuandalkan diri

Pestanya si Candy.
Tapi aku kan nggak punya baju pesta.
Apa di pesta klinik nanti?
Semua orang pakai baju kayak beginian kali ya.
Suster, pakai baju pesta ya?
Iya dong, namanya juga pesta.
Jadi harus pakai baju pesta dong.
Aku nggak punya.
Tenang aja, Antoni.
Ini ada kiriman buat kamu.
Katanya sih dari sepupu kamu, si Aldi.
Emang dulu aku suka pakaian kayak gini.
Apa benturan di kepala itu?
Bikin selera aku berubah.
Makan dong.
udah makan toh
Ketemu lo lagi, Ton ya.
Tahun.
Selamat datang, Ton. Senang banget, Ton, ketemu sama
Ya mungkin kita belum pernah ketemu sebelumnya. Tapi.
Tapi Candy udah banyak cerita tentang lo.
Apa lo yakin kita nggak pernah ketemu sebelumnya?
Candy punya sesuatu untuk kamu.
Menutup hati.
Mana.

Aku tak.
Uh.
Hilang ingatan kok sempet-sempetnya naksir cewek.
Si Candy juga.
Dulu dia nggak pernah pakai gaun cantik itu buat gue.